Juta kendaraan diprediksi akan masuk ke Jawa Tengah selama masa libur Natal dan Tahun Baru.
Angka tersebut tak lain dari antusias masyarakat yang memanfaatkan libur Natal dan Tahun Baru untuk mudik ataupun berwisata.
Baik melewati jalur tol dan non-tol seperti jalur Pantura, jalur tengah maupun jalur selatan.
Menghadapi hal tersebut, Polda Jawa Tengah telah menyiapkan sejumlah langkah antisipasi dan penanganan jika terjadi kemacetan.
Di antaranya dengan mendirikan posko dan penempatan personel yang bersiaga selama 24 jam.
Selain itu, Polda Jawa Tengah juga siap memberlakukan rekayasa kontraflow.
Ataupun one way bila mana pihak Korlantas melakukan diskresi karena arus keluar Jakarta melalui Cikampek.
Cukup terkendali, moga-moga nanti di tanggal 24 dari gate Kalikangkung sudah siap. Manakala nanti arusnya banyak, nanti akan dibuka gerbang satriknya juga. Jadi sementara persiapan Polda dengan jajaran Jasa Marga sudah optimal, baik survei, baik gate tol, termasuk rest area.
Sementara itu, mengantisipasi meningkatnya kepadatan arus lalu lintas, sejumlah warga memilih untuk mudik ataupun liburan lebih awal.
Jam setengah. 5 jam dari Jakarta? Ya. Berhenti 4 kali. Tujuan ke mana? Tujuan Solo.
Nggak ada kemacetan ya, Om?
Khusus untuk ruas tol Semarang Solo, Polda Jawa Tengah mempersiapkan rekayasa lokal.
Baik kontraflow maupun one way yang dimulai dari gerbang tol Banyumanik hingga ke Bawen atau Salatiga.
Bila jumlah kendaraan membludak.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.